Tamu yang.
Pesawat.
Tiba juga saya di Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Nah, bulan Maret ke Lombok pasti udah bisa ketebak dong. Kira-kira ada event apa yang bakal saya samperin kali ini.
Yaitu MotoGP Seri Mandalika di sirkuit internasional Mandalika.
Nah, baru nyampe bandaranya aja udah banyak hiasan-hiasan untuk menyambut MotoGP 2022.
Yang digelar 18 sampai dengan 20 Maret 2022.
Salah satunya yang ada di sebelah saya ini jadi salah satu spot foto para penumpang pesawat yang baru tiba di Bandara Internasional Lombok ini.
Tadi sebenarnya banyak di sini orang-orang yang berfoto, rame juga pada rebutan sampai saya nggak kebagian, dan sekarang sepi.
Tapi nanti mungkin kalau misalnya ada penumpang pesawat yang baru tiba lagi, ini akan jadi tempat spot yang ramai lagi nih. Di sebelah sana juga ada.
Kita keluar sekalian barang kita banyak juga nih buat dibawa nih.
Udah kayak pembalap MotoGP belum?
Nah, ini jadi salah satu tempat ikonik di Bandara Internasional Lombok.
Karena pada saat tes pramusim pada Februari lalu,
Saya juga mau ikutan selfie nih.
Ini adalah jalan bypass yang menghubungkan antara Bandara Internasional Lombok menuju ke kawasan Mandalika.
Sepanjang sekitar 17,36 km sampai ke Bundaran Sunggung yang menjadi pintu gerbang utama kawasan ekonomi khusus Mandalika.
Nah, kalau bisa dilihat di sekitar saya sekarang sudah mulai dilakukan penghijauan.
Di situ ada ladang jagung dan juga ada beberapa.
Tanaman rambat yang sudah ditempel di perbukitan agar lebih cantik.
Karena pada saat event World Superbike pada November 2021 lalu,
Saya juga berkesempatan ke sini, tetapi kawasan sini masih terlihat sangat gersang.
Kanan kiri masih tanah. Bahkan di tengah jalan ini yang saat ini sudah terlihat ditanami oleh beberapa pohon dan juga tanaman hias.
Pada saat event World Superbike lalu masih tanah gersang juga.
Dan beberapa lampu penerangan jalan juga sudah mulai dipasang.
Karena pada saat itu juga kawasan ini.
Masih bisa dikatakan gelap gulita ketika malam hari.
Jadi ini adalah persiapan yang dilakukan oleh pemerintah baik pusat dan juga daerah.
Untuk mempersiapkan menyambut gelaran event MotoGP 2022 yang digelar di sirkuit internasional Mandalika.
Tibalah sudah saya di sirkuit internasional Mandalika.
Lombok, Nusa Tenggara Barat yang persis berada di belakang saya ini.
Setelah tadi mengikuti perjalanan saya dari Bandara Internasional Lombok sampai ke titik ini,
Kita sudah melihat bagaimana persiapan pemerintah pusat dan juga pemerintah provinsi.
Untuk menyambut gelaran MotoGP 2022 yang akan digelar mulai 18 hingga 20 Maret 2022.
Infrastruktur, penghijauan, dan juga kesiapan akses sudah mulai terlihat.
Walaupun progresnya masih terus dilakukan.
Yang diharapkan memang bisa selesai 2 hari sebelum pelaksanaan MotoGP pada tanggal 18 Maret ini dilakukan.
Dan untuk bagian sirkuit sendiri kalau bisa dilihat,
Sudah terlihat beberapa kursi penonton yang terdiri dari Premium Grandstand, Grandstand, VIP Village,
Dan juga ada lounge yang ada di atas bukit 360 derajat juga sudah siap dan masih dalam progres penyelesaian.
Diharapkan semuanya bisa cepat selesai.
Jadi, para penonton khususnya yang sudah membeli tiket MotoGP 2022.
Pasti sudah tidak sabar untuk datang ke lokasi ini.
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Nusa Tenggara Barat.